3 tahun sebelum kemerdekaan, kawasan Cideng dibangun sebagai tempat tahanan.
Untuk puluhan ribu wanita dan anak-anak Belanda yang ditawan oleh tentara Jepang.
Kini, kawasan ini berkembang menjadi salah satu permukiman serta tempat kuliner bagi warga ibu kota.
Salah satunya adalah restoran Huis Trivoli yang diambil dari bahasa Belanda dengan arti Rumah Tanah Abang 2.
Dengan bernuansa kuno dan ada sejumlah peninggalan-peninggalan otentik dari masa sejarah Cideng lalu.
Dan juga dikawinkan dengan kuliner.
Kini tempat ini berubah menjadi restoran dengan cita rasa khas Indonesia.
Dengan interior bergaya Eropa, Tiongkok, dan Jawa, restoran heritage ini mengajak pelanggan bernostalgia.
Ditemani aneka kudapan asal Indonesia yang dijual dengan kisaran harga dari 30.000 hingga 100.000 rupiah.
Restoran ini dibangun oleh keluarga yang dibesarkan di kawasan Cideng, Jalaludin Suud.
Restoran dibangun untuk mengapresiasi kenangan serta nilai sejarah masa lalu.
Termasuk bagi para keturunan ex-Camp Cideng.
Ketemu dengan tadi apa namanya pelatih sepak bola tim wanita Belanda, Vera Pauw.
Dan itu dengan saudara kembarnya, dia memang salah satunya peminat yang ingin merekam jejak perjalanan.
Dan ini sudah tersebar di mana-mana sebetulnya orang-orang ex-Kamp Cideng.
Kem Cideng memiliki 4 titik perbatasan yang sekarang sudah menjadi ruas jalan utama di ibu kota.
Yakni Jalan Raya Abdul Muiz yang dulu merupakan kawasan timur dari Camp Cideng.
Asrama pasukan pengawal presiden yang dulunya menjadi kawasan utara.
Sementara kawasan barat berbatasan dengan Kali Cideng dan Kampung Gang Thomas di sebelah selatan.
Perubahan ini terjadi setelah masuknya kawasan industri di ibu kota.
Khususnya di kawasan Tanah Abang yang berkembang pesat dan memiliki banyak penduduk.
Sekarang menjadi kuliner adalah tak lepas dari perkembangan Jakarta setelah tahun 1970-an.
Ketika wilayah-wilayah di apa namanya wilayah Sudirman Thamrin itu berkembang,
Kemudian juga wilayah Hayam Wuruk mulai ditinggalkan, mereka beralih ke wilayah agak ke timur.
Hendaru menambahkan, dengan munculnya para pekerja dari kawasan industri ini,
Aneka kuliner pun mulai tumbuh di kawasan Cideng.
Salah satunya tempat kuliner di malam hari, yakni nasi uduk Pasar Thomas.
Nasi uduk ini digemari warga ibu kota, khususnya bagi para pekerja yang baru pulang bekerja.
Ataupun yang akan memulai waktu kerja di malam hari.
Ya nasi uduk biasa, nasi uduk yang penting kan semur jengkol, semur tahu, bihun, seperti itu aja sama gorengan.
Orang lah langganan saya, iya. Dari yang kerja shift 3 malam, 3 shift, kenanya malam, dari yang petugas proyek.
Dari yang bongkar muat ekspedisi.
Dengan latar belakang sejarah yang beragam, kini warisan budayanya masih tertinggal dalam bentuk kuliner di kawasan Cideng.
Salah satunya nasi uduk jengkol yang merupakan makanan khas asal Betawi suku asli DKI Jakarta. Nur Aspasia, Andika Surahmanto, Jakarta.